Anggota DPRD Sulawesi Selatan Ince Lengke tiba-tiba tak sadarkan diri.
Saat sedang berbicara dalam rapat Badan Anggaran.
Di lantai 8 gedung DPRD Sulsel, Jalan Urip Sumoharjo, Kota Makassar, Selasa siang.
Awalnya legislator dari fraksi Partai Golkar ini sedang mengikuti rapat.
Membahas anggaran APBD perubahan 2020.
Bersama perwakilan pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Saat menyampaikan pendapat, Ince Lengke tiba-tiba jatuh tak sadarkan diri di kursi.
Ince pun langsung dibawa ke rumah sakit Awal Bros yang letaknya tak jauh dari gedung DPRD.
Suasana haru mewarnai persemayaman jenazah anggota DPRD ini di aula kantor DPRD Sulsel.
Beberapa rekan anggota DPRD wilayah pemilihan.
Kabupaten Selayar, Bantaeng, dan Jeneponto tak kuasa menahan tangis.
Setelah upacara serah terima, jenazah Ince Lengke dibawa ke kampung halamannya.
Di Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan. Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.